Sebuah pulau di Mentawai, Sumatera Barat dijual di internet. Penawaran Pulau Panangalat diunggah oleh sebuah situs properti internasional.
Iklan penjualan pulau muncul sejak beberapa hari terakhir.
Pulau yang hendak dilego tersebut bernama Pulau Panangalat dan ditawarkan di web etalase International Surf Properties.
Pulau Panangala terletak di kawasan Pasakiat, Tailelu, Kecamatan Siberut Barat Daya, Kepulauan Mentawai.
Namun unggahan penjualan Pulau Panangalat ini telah di take down dan diganti dengan unggahan penawaran penjualan resort di pulau yang sama.
Yang menjadi daya tarik utama pulau ini adalah lokasinya yang menghadap pantai serta dekat dengan lokasi surfing Mentawai yang diburu para turis.
Investasi di pulau ini dinarasikan akan memberikan keuntungan besar.
Pemerintah Kabupaten Mentawai mengaku mengetahui informasi tersebut di mana Pulau Panangalat sudah dua kali dipajang di situs penjualan pulau.
Namun, Pemkab Mentawai menegaskan tidak ada penjualan pulau apa pun di daerah itu.

Merujuk kepada Undang-Undang Agraria Nomor 5 tahun 1960 itu.
Itu kan sudah nyata, nyata di situ bahwa tidak ada dan tidak dibenarkan warga negara asing.
Tanah ataupun pulau di Indonesia. Apalagi dia dengan cara apa pun dia membeli segala macam itu.
Tidak benarkan. Untuk kawasan-kawasan wisata itu yang dibangun resort segala macam itu adalah.
Melalui HGB, hak guna bangunan.